Juga Amira. Dan ibu berhasil memenjarakan dia dengan tangan ibu sendiri. Dan ibu sumpahin, mudah-mudahan Prabu
Itu nggak betah di penjara. Dan dia mati dengan kesengsaraan. Pakai sendal ini. Memang ini.
Pakai, pakai. Sekarang.
Pelan-pelan. Nah, jalan deh.
Apa nggak ada cara lain buat nyelesain

Kamu masih menganggap diri kamu sebagai anak.
eh kalau lo pinter mendingan lo sekarang tuh
Kamu tuh sudah nggak ada. Amira, apa kamu nggak punya perasaan apa-apa, Amira? Melihat orang yang membunuh ayah kamu itu.
Benar-benar nggak tega menjarain.
Udah buat aku jadi anak durhaka.
Apa karena aku mau memaafkan pembunuh
Ayahku berarti membuat aku nggak pantas jadi anak ayah. Tentukan.
Sikap kamu sekarang, Amira.

Kamu masih membebaskan dia? Jangan pernah kamu anggap
Ibu ini sebagai ibu kamu. Ngerti kamu? Prabu Wijaya di penjara. Iya, katanya sih Prabu Wijaya.
Pernah bunuh orang gitu. Masa sih? Prabu Wijaya yang pengusaha itu kan? Pengusaha besar itu, Yang bokap.

Kemarin gue lihat bokap lo di TV. Sayangnya bukan acara gosip ya. Di mana coba? Tapi acara kriminal.
Gak mau kan? Iya, gue juga gak mau. Zahira, gue kayak gak enak badan deh. Gue balik duluan ya. Bye. Eh, Zahira.
Lo kok gak malu sih masih

Soal papa gue. Asal kalian tahu ya, papa gue itu bukan seorang
Pembunuh. Anak napi aja masih banyak lagak lo. Bokap lo tuh pembunuh.
Ngapain lo masih ada di sini? Mending lo di penjara.
Aja tuh sana.
Bokap lo, tau gak? Jangan sebut-sebut bokap gue seorang pembunuh. Karena
Eh, Man, lu aja yang minggir ya. Muka lu mau gue bikin bonyok ya? Lu aja yang diem. Eh, muka lu gue bonyokin ya. Man, udah dong. Ayo, ayo, ayo sini. Apa sih lu? Man, udah. Mau berantem, ayo sini. Ayo, ayo. Man, aku nggak mau kamu terluka, Man. Udah. Kenapa sih, Man? Eh, Tompel, ngapain lo nggak usah ikut campur ya?
Apa lo mau ikut ngebelain anak pembunuh juga?
Ada apa sih ini?
Yang bilang dia tukang pel siapa?
Gue kasih tau sama lo ya, mulai sekarang dia bukan tukang pel lagi.
Dan urusan sama dia berarti urusan sama gue juga.
Ini ada apaan sih ribut-ribut?
Eh, Ki, kita itu nggak suka ya satu kampus sama anak pembunuh kayak Zahira.
Terus yang nggak setuju lagi siapa?
Oke, semuanya yang tadi tunjuk tangan, pergi aja dari sini.
Karena kampus ini juga nggak butuh mahasiswa-mahasiswa tolol-tolol kayak gini.
Pada tahu kan pintu keluarnya?
Tuh, itu pintu keluarnya tuh.
Disangka ada apaan, ada yang penting gitu.
Ih, makasih ya Ki, udah nolongin Non Zaira.
Amira, kamu kok ninggalin aku sih?
Seperti itu. Padahal Papa nggak salah. Aku yakin Papa tuh nggak salah. Aku percaya sama kata-kata Papa. Arman, Arman, Arman, tunggu, Arman. Aku harus nonton Zaira. Aku ada perlu sama kamu sebentar.
Amira, kamu jangan belaga lupa.
Deh. Kaki aku kan masih sakit. Kamu bukan yang nolongin aku. Aduh, ini udah bukan waktunya mikirin kaki kamu.
Ya, hibur Zahira sana. Dia lagi sedih. Ayo cepat, udah sana. Au. Kamu nyuruh aku hibur Zahira? Iya. Emang kamu
Pikir aku badut? Ya ampun, Rizky, kamu tuh bisa nggak sih punya perasaan sedikit? Kamu lihat tuh Zahira lagi sedih karena papanya. Belum.
Lagi tadi dikatain sama anak-anak. Ayo cepet hibur Zahira. Cuma kamu yang bisa. Iya, tapi kenapa mesti aku?
Kenapa nggak Arman aja? Aku ada urusan sama Arman. Perlu apaan? Kenapa nggak sama aku? Orang aku pengennya sama
Arman, udah nggak cepet hibur Zahira sana. Oke, kalau kamu nggak mau hibur Zahira, aku lain kali nggak
Mau nemenin kamu sampai masuk ke kampus, terus kalau perlu aku nggak mau jadi supir kamu lagi.
Masih banyak kok yang mau nerima aku jadi supir. Cepet sana. Sana, Gu. Rizky.
Zaira, kamu jangan nangis lagi ya. Kamu jangan sedih. Aku jamin kok sama kamu, nggak bakalan ada lagi yang
Gangguin kamu, ya. Bukan itu, Ki, yang jadi beban pikiran aku.
Tapi masalah papa aku, Ki. Masalah papa aku.
Iya, tapi kan kamu tahu kan?
Kalau misalnya kamu nangis itu nggak nyelesain masalah. Dan papa kamu juga kalau misalnya tahu.
Kamu sedih gini pasti dia nggak mau. Jadi mendingan sekarang kamu tenang, kamu berdoa buat papa kamu.
Ya. Aku bakal bantu papa kamu. Dan kalau misalnya ada kesempatan untuk bantu papa kamu, pasti aku.
Langsung bantu. Ya, sekarang kamu tenang. Jangan sedih.
Makasih ya, Ki. Maafin aku kalau aku udah tiba-tiba meluk kamu. Nggak apa-apa kok. Aku.